Mengenai orang yang dibela Gus Dur selain Bunda Dorce dan juga Pak Budi.
Ada juga seseorang yang mengaku pernah dibela Gus Dur.
Ketika banyak tokoh dan orang Indonesia waktu itu menghujatnya.
Gus Dur itu justru tampil satu dari sedikit orang yang tampil membelanya.
Orangnya sih nggak ada di tempat ini.
Kita telepon ke surga berarti?
Katanya lagi di surga, lagi lele ya sekarang ini ya.
Ini jangan-jangan masih di depan pintu gerbang surga.
Antrinya banyak nggak, Mas Arswendo?
Lu ketawa terus Mas Arswendo.
Ditanya di surga apa enggak ketawa.
Tapi Mas Arswendo katanya punya cerita.
Mengenai Gus Dur yang membela Anda ketika Anda lagi sulit itu.
Boleh diceritain nggak, Mas Ars?
Ya kalau dulu ya saya 26 tahun yang lalu ya itulah kasus saya itu.
Seperti yang dialami Ahok sekarang ini.
Yang itu saya alami di gedung yang sama.
Di gedung pengadilan ini seperti apa?
Seluruh Indonesia satu-satu yang bela cuma Gus Dur.
Apa yang dilakukan Gus Dur waktu itu?
Membela seperti apa?
Bela sampai beliau itu dihakimi.
Dikumpulkan disalah-salahin kurang lebihnya.
Persis kayak begitu.
Saya nggak belain kamu.
Tapi ini ada yang tidak benar.
Cuma gitu doang.
Dan ini yang menariknya, Bud ya.
Setelah saya keluar, saya itu kepengen mengucapkan terima kasih kepada Gus Dur.
Nyari kesempatannya susah.
Akhirnya ada seminar di Bentara Budaya.
Keluar tuh keluar penjara maksudnya?
Ya, saya udah bebas.
Sudah 3 tahun sekian lah.
Ada seminar mengenai teater populer itu.
Karena saya kan wah bagaimana.
Berusaha mendekat ke beliau.
Saya cium tangan gitu.
Saya, ya Gus Dur lupa sama saya.
Tahu nggak, Bu? Jalan gitu, berhenti, noleh.
Kalau baumu aja, tapi bahasa Jawa.
Nek ambumu aku ngerti to, As.
Itu yang nggak pernah akan mungkin saya lupakan.
Terima kasih ceritanya.
Kita udah video call dengan Mas Arswendo.
Sampai jumpa Mas Arswendo ya.
Salam buat Bapak ya.
Kesempatan salam buat Bapak.
Salam buat Gus Dur di surga.
Mungkin lagi leleh main domino dia di sana ya sama Gus Dur.
Tepuk tangan untuk Mas Arswendo yang ada di surga.